Ya, tahun ajaran baru sudah mulai nih, namun tidak semua sekolah boleh melaksanakan belajar tatap muka.
Ada sejumlah persyaratan yang harus dipenuhi supaya bisa menjalankan kegiatan belajar mengajar atau KBM secara tatap muka.
Kita lihat ini dia data-datanya. Oh, saya kasih lihat dulu deh yang depannya nih. Boleh belajar tatap muka asal ada persyaratannya.
Nah, ini dia, apa sih syarat untuk belajar tatap muka di sekolah?
Yang pertama adalah pastinya ada di zona hijau, walaupun pemerintah punya rencana ya untuk melonggarkan, katanya di zona kuning nantinya bisa, tapi langsung mendapat kritikan karena ada resiko penyebaran COVID-19 di sana.
Berikutnya adalah memenuhi daftar periksa. Ini ya.
Berikutnya sekolah juga harus mampu untuk melihat potensi-potensi yang memang sudah di atau menyesuaikan dengan protokol kesehatan yang sudah diberikan oleh pemerintah begitu ya untuk menyelenggarakan pembelajaran tatap muka.
Dan yang paling penting adalah ini dia, mendapatkan persetujuan orang tua.
Nah, untuk anaknya belajar tatap muka di sekolah, kan orang tua harus diberikan sosialisasi juga, harus diedukasi.
Seperti apa resikonya belajar tatap muka?
Tapi manfaatnya untuk belajar tatap muka ini seperti apa?
Orang tua harus bisa memilah, menimbang apakah anaknya diperbolehkan untuk datang ke sekolah.
Nah, berikutnya syarat belajar tatap muka lainnya ada aturan lain yang harus dipenuhi.
Di antaranya adalah.
Nah, untuk pendidikan dasar dan menengah ada maksimal 18 siswa per kelasnya.
Kalau standarnya adalah 28 sampai 36 peserta didik.
Kemudian ada jarak, jaraknya tetap nih ya, 1,5 meter untuk para siswa belajar tatap muka di kelas.
Kemudian kalau kita geser ke PAUD ada maksimal 5 siswa per kelas.
Peserta didiknya hanya 5, standarnya 15 per kelas ya.
Kemudian ada SLB ini kita lihat juga 5 siswa per kelasnya.
Standarnya juga 15, standarnya 5 sampai 8 peserta didik ya.
Dan kalau tadi juga ada jaga jarak, pastinya harus menggunakan masker semuanya.
Baik guru maupun siswanya untuk belajar.
Kemudian jumlah jam belajarnya juga dilakukan dengan sistem bergiliran atau shift.
Yang ditentukan oleh masing masing sekolah atau satuan pendidikan.
Sesuai dengan situasi pastinya ya. Kemudian ada wajib cuci tangan sekolah-sekolah dan guru-guru.
Untuk juga tetap memberikan edukasi kepada anak anaknya, kepada para siswa.
Untuk tetap patuh dengan protokol kesehatan, mencuci tangan dengan sabun.
Atau membawa hand sanitizer setiap harinya.
Nah, berikutnya, walaupun belum lama berjalan ya.
Kalau kita lihat tadi nih ada protokol yang banyak banget harus dilakukan.
Ada syarat-syaratnya karena nyatanya sudah ada kasus siswa yang terpapar.
Terpapar COVID-19 saat sekolah.
Nah, berikut beberapa kasus yang sudah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Ada sejumlah sekolah yang pertama kita soroti adalah di Kalimantan Barat.
Ini ya, Kalimantan Barat akhirnya menjalankan tes swab di sekolah-sekolah.
Sebelum kegiatan belajar tatap muka dimulai.
Hasilnya bahkan sudah ada 8 guru dan 14 siswa yang dinyatakan positif.
Positif COVID-19 dan guru serta siswa ini berasal dari sekolah di Pontianak.
Kemudian Ketapang, Sambas, dan juga Ngabang.
Satu lagi di Jawa Tengah, di Pati khususnya.
Nih, di Pati ada pondok pesantren di sana dan ada 35 santri di salah satu pondok pesantren tersebut.
Jadi waktu itu di tes swab ini pada 9 Agustus.
Jadi terkonfirmasi dan penularan ini terjadi karena santri bertemu dengan pihak luar.
Yang kemudian menularkan ke teman santri lainnya.
Dan berdasarkan hasil koordinasi tim GTPP COVID-19 Kabupaten Pati.
Dengan pengasuh pondok pesantren, santri yang negatif COVID-19 ini sudah dipulangkan ke daerah asalnya.